Memasuki hari keempat, di tower keempat di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat ini ditutup mengingat efisiensi dari pasien yang memang masuk ke wilayah Wisma Atlet hingga pada hari ini.
Untuk menanyakan bagaimana informasi terkait dengan tower ataupun efisiensi dari Wisma Atlet di tower keempat ini, saat ini saya sudah bersama dengan koordinator Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran Jakarta Pusat, Pak Maijen Tugas Ratmono. Selamat siang, Pak.
Selamat siang Mas Rio.
Pak Tugas, ini terkait dengan tower keempat yang ditutup hingga pada hari ini. Bapak kemarin sempat menyebutkan ada efisiensi dari penggunaan tower yang ada di Wisma Atlet ini.
Boleh dijelaskan kembali Pak, apakah memang angkanya menurun sehingga tower ini ditutup, bagaimana Pak?
Ya, kenapa kita tutup sementara ya, artinya membuat suatu efisiensi dan manajemen, maka tower ini kita sementara kita tutup dan semua pasien yang melakukan.
Atau orang tanpa gejala yang melakukan isolasi mandiri di flat isolasi mandiri Wisma Atlet ini, kita alihkan ke tower 5 semuanya.
Jadi kenapa? Karena memang sejak katakanlah akhir Oktober ini terlihat ada penurunan terus-menerus.
Katakanlah kita sejak bulan September ya, September akhir atau 25, 27 September itu yang peningkatannya luar biasa.
Kemudian sampai ke Oktober.
Akhir Oktober ini penurunannya sangat kita syukuri karena sampai di tower 45 itu sampai ke huniannya hanya 17%.
Nah, hunian 70% waktu itu di tower 4 ini hanya 80.
Kelihatannya tidak efisien karena di sana juga tenaga kesehatan cukup banyak, ada 500-an orang.
Maka kita harus efisiensikan semuanya untuk dijadikan satu pelayanannya.
Di Tower 5 untuk yang isolasi mandiri orang yang tanpa gejala.
Ini tapi penting untuk diingatkan kembali kepada masyarakat, apalagi memang nanti jika ada masyarakat yang terpapar COVID-19 begitu Pak.
Ingin berobat ataupun ingin menyembuhkan dirinya di Wisma Atlet ini.
Nah, jika nanti ada peningkatan angka-angka pasien begitu Pak.
Ini tidak menutup kemungkinan bahwa tower keempat ini akan kembali dibuka begitu kan Pak?
Oh ya, pasti kita sudah siapkan dan antisipasi ya.
Dengan berbagai pertimbangan.
Karena kita ketahui ternyata sejak 3 hari yang lalu ini jumlahnya juga relatif meningkat untuk yang di Tower 5 ya.
Tapi sampai saat ini masih 19% dari hunian, jadi masih cukup aman ya antara tower 5 dan 6, eh sorry tower 4 dan 5.
Dan kalau kita lihat di tower yang untuk bergejala ringan dan sedang di tower 67 ini memang ada kenaikan sekitar 10% ya.
Dari tadinya 36% dua tower itu.
Sekarang huniannya 46%.
Jadi ini yang kita sampai saat ini masih cukup aman untuk memberikan pelayanan dan cukup rileks untuk memberikan pelayanan.
Dan sebagian dari teman-teman yang di tower 4 yang ini adalah, dan kita sudah hitung mereka yang sudah lama tidak relaksasi, mereka relaksasi jadi secara proporsional.
Tapi tetap karantina dulu Pak ya?
Oh yes, itu prosedur.
Jadi sebelum katakanlah mereka
Melakukan relaksasi di rumah masing-masing, ya mereka harus dikarantina.
Pastikan dulu bahwa mereka betul-betul memang aman dan sudah dicek dengan pengetesan PCR, swab PCR negatif.
Maka mereka bisa kembali ke rumah masing-masing untuk relaksasi selanjutnya.
Cukup Pak Tugas, terima kasih atas informasinya. Sehat kembali.
Sehat selalu, selamat bertugas kembali Pak.
Terima kasih, Mas. Ya. Selamat bertugas. Siap.